Bandara Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah.
Sudah menyiapkan diri menyambut pernikahan putra Presiden Jokowi.
Kamis siang, sejumlah petugas dari TNI Angkatan Udara Adi Sumarmo.
Dan pihak kepolisian sudah siaga di terminal kedatangan Bandara Adi Sumarmo.
General Manager Angkasa Pura I Bandara Adi Sumarmo Boyolali,
Yani Ajat Hermawan menyatakan.
Rencananya akan ada puluhan private jet tamu VVIP.
Yang akan mendarat di Bandara Adi Sumarmo.
Untuk parkir pesawat, pihak bandara sudah mendesain kapasitas di bandara.
Untuk sekitar 34 pesawat jenis PJ atau private jet.
Hingga Kamis, sudah ada 30 jet pribadi.
Yang mendaftar di tanggal 11 Desember 2022 mendatang.
Namun belum diketahui siapa saja mereka.
Karena yang terdaftar baru nomor pesawatnya.
Selain itu akan ada peningkatan pengamanan.
Kolaborasi dari TNI AU, Polda Jateng, dan Polres Boyolali.
Yang sudah disiapkan untuk parkir pesawat.
Kita sudah mendesain kapasitas di Bandara Solo ini.
Sekitar 34 pesawat untuk jenis VJ atau private.
Untuk reguler tidak, kami tetap menyediakan sesuai dengan jadwal.
Tidak mengganggu jadwal reguler.
Yani Ajat menambahkan.
Jika parking stand pesawat di Bandara Adi Sumarmo penuh,
Maka parkir pesawat akan dialihkan ke Bandara Yogyakarta.
Jalur kedatangan nantinya akan dibagi menjadi dua.
Yakni kedatangan VIP di Bandara Sisi Utara yang dikelola oleh Angkasa Pura.
Sementara VVIP akan mendarat di Bandara Sisi Selatan milik TNI AU. Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.